Sebenarnya, bakpao Imlek sudah sejak lama menjadi sarana silaturahmi antar warga Tionghoa.
Namun karena pandemi COVID-19, warga Tionghoa banyak yang mengurungkan niatnya untuk bersilaturahmi langsung ke kerabat atau keluarga.
Sebagai wakilnya, sebuah hantaran makanan khas di bulan Imlek, yakni bakpao.
Selain sebagai suguhan dan sesaji saat sembahyang Imlek, bakpao juga dijadikan simbol keceriaan dan kelemah lembutan bagi yang memakannya.
Tak heran momen Imlek ini menjadi hari keberkahan bagi sejumlah pedagang makanan khas Imlek di kota Solo.
Salah satunya di toko kawasan Pasar Nongko Banjarsari Solo yang menyediakan bakpao khas Imlek.
Untuk harga tower bakpao Imlek mulai dari Rp400.000.
Sementara pembelian per karakter bakpao dihargai mulai Rp8.000.
Tak hanya di Solo, di Jakarta sejumlah pedagang kue juga berkreasi membuat bakpao dengan desain bertema Imlek.
Seperti Wata Bakery and Cake yang menyambut Imlek Tahun Kerbau Logam 2022.
Dengan membuat bakpao dalam bentuk kerbau, lampion, dan karakter berkostum cheongsam.
Bakpao tema Imlek ini dijual dengan harga Rp90.000.
Untuk satu kotak yang berisi 10 bakpao.
Kalau misalnya Imlek, ya bentuk lampion atau bentuk cowok cewek yang Chinese itu, atau bentuk sesuai shio-nya.
Jadi kalau misalnya tahun lalu shio tikus, kita bentuk bentuk tikus.
Tahun ini shio kerbau bentuk kerbau gitu.
Selain bakpao, beberapa keluarga Tionghoa juga menyuguhkan kuliner khas Imlek istimewa di meja makan.
Seperti keluarga Andri, warga Jalan Cipaganti, Kota Bandung, yang menyiapkan papau fan dan papau tang.
Pau Pau Fan adalah nasi ketan.
Sementara Pau Pau Tang adalah minuman yang berasal dari 8 macam bahan campuran.
Seperti jamur putih, biji teratai, kurma merah, goji berry, hanjeli, madu, buah kelengkeng yang sudah difermentasi, serta gula batu.
Semua bahan ini dimasak dan setelah itu dikemas dalam wadah kecil. Kò ti gbọ́.
Untuk pau pau fan, 8 macam bahan tadi dicampur dengan beras ketan, kemudian diberi taburan kurma merah di atasnya.
Sejarahnya itu waktu dulu ada wabah SARS ya.
Nah, minuman ini digunakan itu untuk memperkuat.
menuh makanan dan minuman perut
Jadi kalau Menu.
Makanan dan minuman penutup ini selain dijadikan teman dalam merayakan Imlek, juga dipercaya mempunyai khasiat untuk kesehatan tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.